Kemenristek Dikti berniat serius mendatangkan rektor asing untuk memimpin perguruan tinggi di Indonesia.
Kemristek Dikti beralasan mendatangkan rektor asing untuk mendongkrak kualitas perguruan tinggi di tanah air.
Namun, Kemenristek Dikti masih harus melakukan sejumlah perbaikan regulasi atau aturan untuk mendatangkan rektor asing termasuk soal pendanaan. Perguruan tinggi. Jadi ini institusi perguruan tinggi yang melakukannya. Jadi jangan sampai nanti kalau
Selain itu, Kemenristek Dikti juga masih harus mendata perguruan tinggi mana yang siap menerima rektor warga negara asing. Catatan saya adalah jangan sampai direktur Politeknik tidak boleh mendonasikan pada mahasiswa.
Menristek Dikti juga mencontohkan di beberapa negara, rektor asing merupakan hal yang biasa.
Apalagi kemudian kampus yang dipimpin rektor asing bisa terdongkrak kualitasnya.
Namun dalam pemilihan rektor itu, Kemenristek Dikti akan melihat resume, pengalaman, serta rekam jejak.
4 hari mulai jam saya nanti mulai tahun 2020 sudah di-announce pada publik lah.
Ya targetnya nggak usah banyak-banyak lah, di dua atau berapa dalam 4 tahun ke depan atau 5 tahun ke depan sampai.
2024, 2 atau 5 lah perguruan tinggi.
Sasarannya ke PTN atau PTS?
Bisa PTN, bisa PTS, bisa semuanya lah.
Saya tidak, tapi mana akan kami mappingkan, mana yang paling siap dan kami akan undang.
Dan nanti bagaimana dosennya nanti kalau rektor dari asing.
Bagaimana pendanaan, saya akan bicara dengan Menteri Keuangan.